Bagi Anda yang lahir di era di bawah 90-an,
Tentu mengenal persewaan buku yang kerap berdiri di sudut-sudut kampung.
Tetapi di tengah era digital saat ini,
Persewaan buku mungkin hanya tinggal sejarah.
Meski begitu, di Mojokerto masih ada sebuah persewaan buku.
Yang mencoba bertahan di tengah gempuran digitalisasi.
pemiliknya masih mencoba untuk mencoba
Salah satu persewaan buku yang masih tetap eksis hingga saat ini adalah.
Taman Bacaan Canda di Kelurahan Kranggan, Kecamatan Prajurit Kulon, Mojokerto.
Lebih dari 10.000 buku dari berbagai jenis dan genre.
Seperti komik dan novel menjadi koleksi di tempat ini.
Meskipun hidupnya kembang kempis.
Pemiliknya tetap bertahan dan membuka persewaan buku ini tiap hari.
Tidak banyak lagi memang warga.
Yang datang dan menyewa buku di tempat yang dia dirikan pada tahun 1986 itu.
Padi, pemiliknya mengatakan, saat ini hanya ada kurang dari 10 orang saja.
Yang menyewa bukunya tiap hari.
Setiap tahun jumlah penyewanya selalu turun.
Tidak ada lagi masa jaya persewaan buku.
Seperti pada periode 1980 atau 90-an.
Padahal, Padi juga memperbaharui koleksi bukunya tiap tahun.
Dulu persewaan buku ini bisa menghasilkan lebih dari 300 ribu per hari.
Untuk mendapatkan 50.000 saja sangat sulit.
Karena adanya gadget, tablet, internet.
Kalau dulu itu jam 12 siang itu sudah 150 bisa.
Sekarang ya 150 udah kual, Mbak.
Wall, ya, wall sudah nggak ada lagi.
Era digitalisasi memang mengubah segalanya.
Termasuk tren membaca buku.
Munculnya buku-buku digital yang bisa dengan mudah diunduh di gadget.
Ataupun di internet membuat persewaan buku yang dulu pernah jaya sekarang mati suri.
Padi, pemilik persewaan buku ini juga mengatakan.
Para pelajar yang dulu menjadi konsumen setianya.
Kini lebih suka membeli pulsa ataupun bermain game.
Daripada menghabiskan uangnya dengan berkunjung ke persewaan buku.
Meskipun terus merugi, Padi mengaku tidak akan menutup persewaan bukunya.
Minimal dia masih bisa melayani anak-anak yang punya minat baca.
Untuk terus membaca tanpa perlu membeli buku dengan harga mahal.